sampai jumpa di video selanjutnya
Memangnya Fadil diculik? Fadil itu bukannya hilang. Dia cuma
Belum pulang. Jadi mendingan kita tunggu dia, dia pasti akan kembali ke sini. Dan Mama juga.
Mama tega-teganya memberikan ultimatum yang seperti itu sama orang tuanya.
Kamila. Papa kok belain perempuan itu sih? Wajar dong, Pak, kalau Mama bicara seperti itu, Pak. Mama nggak mau mereka menipu dan memeras kita, Pak. Jangan-jangan apa yang dibilang Mbak Marta betul lagi. Jangan-jangan si Fadil diajak kawin lari sama Kamila, Pak. Kawin lari. Fadil itu anak yang baik. Dia tidak mungkin.

tapi kalau besok pagi belum datang juga
Masalah dia. Dan setelah selesai, dia pasti akan kembali lagi ke sini. Oke, Pak. Mama tunggu sampai besok pagi. Tapi kalau besok pagi belum datang.
Kamu yang sabar ya.
Pasti ada hikmah di balik semua ini.
Sahabat kecilnya Mila.
Tante dari mana aja sih?
Dari tadi Wiwi udah cari ke mana.
Tante kenapa sih?
Oh, jadi Tante Kamila nangis gara-gara
Om tahu nggak?
Tante Kamilah itu punya dede bayi.
Nanti kalau Tante Kamila nangis terus gimana?
Kasian kan dede bayinya?
Oh, gitu ya.
Oh, berarti Om ini adalah papanya Dede bayi ya, Tante?
Om ke mana aja sih? Kok baru kelihatan?
Ya udah deh.
Tante, kita pulang yuk.
Udah malam nih.
Om ikut ke rumah Wiwi juga ya?
Nggak tahu deh muat apa enggak.
Soalnya rumah kardus Wiwi kecil, Om.
Mila, kamu tinggal di rumah kardus?
Yaudah kalau gitu gini aja.
Ke rumah dinas aku.
Iya, untuk sementara waktu kamu sama Wiwi tinggal di sana aja.
Mila nggak mau ngerepotin kakak.
Aku juga gak bakal biarin kamu tinggal di rumah kardus, Mil.
Wiwi, malam ini kamu ikut Tante Kamila tinggal di rumah Om ya, mau kan?
Mau kok, Om.
Ya, yuk kita jalan yuk.
Kalau aku sama Wiwi tidur di kamar, terus Kak Fadil tidurnya di mana?
Puskesmas kan di sebelah. Aku bisa istirahat di ruang prakteknya.
Ya, tapi Kak.
Enggak, aku udah ngantuk.
Kamu tidur, kamu juga istirahat ya.
Yaudah kalau gitu aku pergi dulu ya.
Aku cuma ngerepotin Kak Fadil.
aku mau tidur dulu

Terus, mending buruan deh nikah. Kasihan tuh.
Jabang bayi keburu lahir.
sepang pimpinmu ini juga
Wanita murahan karena kamu gak punya harga diri.
Pergi kamu, Mila.

karena kamu mau disepuluhan

Pergi!
Kenapa semuanya harus terjadi? Kenapa
kamu mau melahirkan di mana

Kenapa aku harus hamil?
Kenapa aku harus hamil?
Aku capek.
Kenapa aku harus hampa?
Kenapa aku harus hampa?
Kenapa aku harus
Mama, kamu kenapa?
Aku nggak.
Semuanya nggak, aku nggak hamil, Mas.
Kamila itu benar-benar.
Luar biasa, Edo.
Masa dia bawa kabur Fadil?
Jangan-jangan dia udah kawin.
Lari sama si Fadil.
Edo udah bilang kan jangan sebut nama Kamila.
Depan Edo lagi.
Untung aja Edo tuh.
Lebih pintar daripada Fadil.

Mila. Makanya aku sini untuk meyakinkan.
Kalau ini semua cuma mimpi. Tapi
Hatiku udah mati bersama Livi.
Kak Fadil nggak boleh berbicara seperti ini.
Kalau di atas sana Livi mendengarnya.
Livi pasti akan sangat sedih.
Kak Fadil itu masih punya keluarga.
Kak Fadil nggak sendirian.
Kak Fadil masih dikelilingi oleh orang-orang yang sangat sayang sama Kak Fadil.
Kak Fadil udah kasih kabar orang rumah?
Ya ampun, Kak Fadil.
Mila yakin banget pasti sekarang orang rumah Kak Fadil nyariin Kak Fadil deh.
Apalagi Mama Kak Fadil pasti khawatir banget.
Ya udah, mendingan hari ini Kak Fadil pulang ya.
Nanti biar Mila yang nganterin Kak Fadil ke Jakarta.
Sekalian Mila juga harus menyelesaikan kesalahpahaman.
Rekaman ini sama keluarga Kak Fadil.
Mila nggak mau nama baiknya Kak Fadil tercemar cuma karena dikira menghamili Mila.
Kemarin-kemarin kan Kak Fadil udah nolongin Mila.
Sekarang boleh ya kalau Mila yang nolongin Kak Fadil.
Lihat nih udah malam kayak gini. Fadil belum pulang juga kan?
Ini pasti Kamila ngajak Fadil kawin lari, Pa.
Mama udah nggak mau nunggu lagi, Pa.
Ma, ma, ma, ma. Udah deh, Papa nggak usah larang Mama lagi deh, Pak.
Fadil, kamu ke mana